Meski tubuhnya tak segagah para pengawal atau Paspampres, Presiden Joko Widodo rupanya gemar berolahraga di sela-sela kesibukannya.
Kali ini Presiden Jokowi membagikan video kegiatan olahraganya yang terbaru, yakni berlatih tinju. Berikut informasi selengkapnya.
Setelah panahan, futsal, dan jogging, kini Presiden Joko Widodo menjajal olahraga baru yang lebih menantang, yakni bermain tinju.
Kali ini Presiden Jokowi berlatih tinju di bawah asuhan pelatih Pertina Bogor.
Tanpa ragu, Presiden Jokowi berulang kali melancarkan pukulan-pukulan ke arah pelatih yang dipanggil Pak Abed.
Lewat latihan ini, Presiden Joko Widodo menekankan bahwa olahraga tinju ternyata tidak sekedar latihan bertarung.
Namun di dalamnya terkandung pelajaran tentang teknik gerak tubuh yang cepat, melatih refleks, dan yang terpenting membutuhkan konsentrasi yang tinggi.
Di samping itu ada faktor lain yang juga harus diperhatikan dalam berlatih tinju.
Yakni ketahanan fisik yang tinggi dan tubuh yang sehat dan bugar.
Tak hanya berlatih, Presiden Joko Widodo juga menguji kemampuannya bertarung melawan ajudannya bernama Teddy.
Dalam latihan ini, berulang kali Presiden memamerkan.
Kemampuan bertinjunya mulai dari pukulan hook dan jab pun melepas dari tangan presiden.
Meski terlihat kelelahan, namun Presiden nampak puas dengan hasil latihan perdananya ini.